Terkait pemeriksaan dokumen rapid test dan atau vaksin yang dijadikan syarat masuk ke kawasan Puncak pada libur Paskah terhenti karena hujan yang mengguyur kawasan Simpang Gadog pada Sabtu pagi.
Membuat kendaraan dari arah Jakarta bisa melenggang masuk kawasan Puncak tanpa diperiksa oleh petugas gabungan dari Satuan Polisi Pamong Praja Kabupaten Bogor dan Kepolisian.
Sebelumnya, sejak Sabtu pagi, sebanyak 80 kendaraan wisatawan dari arah Jakarta dipaksa putar balik lantaran tidak bisa menunjukkan dokumen bukti negatif dari pemeriksaan rapid test antigen dan atau bukti sudah divaksin sebagai syarat masuk kawasan puncak.
Jumlah ini lebih sedikit dari penindakan hari Jumat lalu, yakni sebanyak 333 kendaraan dilarang masuk puncak.
Pelonggaran syarat bepergian dengan memperbolehkan wisatawan membawa surat keterangan sudah divaksin di
Kabupaten Bogor ini sejatinya bertentangan dengan surat edaran Satuan Tugas Penanganan COVID-19 nomor 7 tahun 2021 yang menyebut pelaku perjalanan jarak jauh saat libur panjang wajib menunjukkan hasil negatif pemeriksaan antigen yang berlaku satu hari sebelum waktu keberangkatan.